Boleh nggak aku minta tolong?
Kalau saran papa sih.
Sebaiknya kalung ini disimpan.
Nah, gitu dong.
Simpan di sini biar nggak hilang.
Bapak kok di lobi?
Bapak masih sedih ya?
Mau balik lagi ke panti.
Dan nggak mau tinggal sama bapak.
Percaya deh sama Meli.
Tasya tuh nyaman banget loh tinggal di rumah Bapak.
Dia tuh seneng banget.
Karena bapak tuh penyayang.
Bapak baik sama dia.
Tadi Mbak dengar sendiri kan.
Gak usah dengerin omongan Tasya.
Tasya tuh betah tau gak sih, Pak, tinggal di rumah Bapak.
Dia tuh seneng banget, happy banget.
Apalagi kalau ada bapak.
Tahu dari mana sih, Mbak?
Aku sebenarnya pengen banget nih cerita ke Bapak.
Siapa sebenarnya yang bikin
Tasya nggak betah tinggal di rumah ini.
Aduh, tapi nanti.
Malah jadi besar lagi.
Ada yang mau Mbak ceritain sama saya?
Ada sih, Pak.
Tapi sebelumnya maaf ya, Pak.
Bukannya Meli mau ngadu domba.
Sama sekali enggak.
Ini semua karena.
Meli kasihan aja sama Tasya.
Apa yang terjadi selama ini sama Tasya, Mbak?
Maaf banget, Pak.
Ini menurut penglihatan Meli ya.
Mungkin aja mungkin Tasya itu nggak nyaman.
Kalau berduaan sama nyonya di rumah.
mungkin aja mungkin tasya itu gak nyaman kalau berduaan sama nyonya di rumah ini ya
Meli udah sempet berapa kali, Pak.
Tiba-tiba marah sama Tasya.
Terus yang lebih parah lagi.
Meli pernah ngeliat tasnya dikunci.
Siapa yang ngunci kamu?
Gak mungkin pintu kekunci sendiri kan, Pak?
Padahal Meli udah paksa Tasya untuk jujur.
Tapi mungkin anak itu terlalu baik.
Siapa lagi, Pak? Di rumah kan cuma Meli.
Semua itu terjadi pada saat Bapak nggak ada di rumah.
Maafin Meli, Pak, kalau Meli harus ngomong semua ini.

Terus ya alasannya.
Kamu lihat dong baju aku sampai basah gini gara-gara anak ini.
cuma karena itu kalau marah marah sama dia
Keterlaluan kamu, Mas.
Kamu harusnya mikir.
Kamu dong, Mas, kamu lihat dong, kamu udah bikin anak ini ada di apartemen kita.
Aku udah capek.
Aku udah capek sama semuanya.
Sekarang kamu harus pilih, Mas.
Aku.
Atau kamu pilih anak ini?
Pa, boleh nggak aku minta tolong? Apa itu? Pakein kalungnya. Mau dipakein? Iya. Tapi kalau saran Papa.
Sih, sebaiknya kalung ini disimpan. Nanti hilang lagi loh kayak tadi. Kan sayang kalau hilang. Ya. Iya deh. Nah.
Gitu dong, simpan di sini biar nggak hilang. Sekarang Aura duduk. Soalnya Papa mau tanya sesuatu.
Tadi gimana makan sama Tante Nayanya? Tahu nggak sih, Pak, makanannya Tante Naya tuh enak banget.
Coba tadi kalau papa ikut. Duh iya, nggak sempet tadi, sorry ya. Pengen banget padahal. Emangnya.
Aura suka ya sama Tante Naya? Aku seneng banget bisa kenal sama Tante Naya karena
Tante Naya itu baik banget. Aku udah anggap Tante Naya kayak ibu aku sendiri. Oh ya? Beneran? Iya, Pak.
Aura, Papa mau minta bantuan sama Aura boleh nggak? Bantuan apa?
Bantuan apa, Papa? Jadi gini, kan Tante Naya itu ceritanya lagi marah sama Papa.
Boleh nggak kalau Aura bantuin supaya Tante Naya nggak ngambek lagi sama Papa?
Kalau Papa Raka.
Sama Tante Naya, terus nanti mereka nikah, aku berarti bisa punya keluarga yang utuh. Papa Raka.
Sama Bunda Naya, dua-duanya kan baik. Eh, ini kenapa senyum-senyum ketawa-ketawa sendiri?
Nesa, mana uangnya? Uang apa sih? Kamu tahu nggak sih aku tuh belum ada uangnya? Tadi ya, aku
Berusaha untuk bongkar berangkas suami aku, tapi aku nggak tahu kodenya apa. Maksud kamu apa mau bongkar?